Kalau aku nggak nurutin kemauan mama aku jadi anak durhaka, Tante.
Kalau aku jadi anak durhaka nanti dosa, Tante.
Tante juga gak mau kan kalau misalkan Boy itu nanti nikah sama orang yang gak Tante sukai.
Wanita yang gak Tante sukai, Tante gak restuin, gak mau kan Tante?
Adriana udah stop.
Kamu jangan teriak-teriak, bisa budek kuping saya.
Tapi kan Tante pakai itu kan? Iya.
Teman-teman, gimana kalau aja kita touring lagi?
Wah, boleh tuh Bebep. Tapi kita mau ke mana?
Ke Bandung aja, ke kampungnya Raya.
Eh, jangan dong. Kalau misalkan kampung gue, yang ada gue bosen.
Gimana kalau ke Garut aja? Garut juga lewat Bandung kok.
Ke Garut. Boleh juga tuh.
Di sana kan ada pemandian air panas.
Ada kebun binatang, ada kebun teh.
Nggak gitu ada laut, ada pantai.
Aduh, teman-teman.
Mendingan kita mempersiapkan diri buat UN aja.
Nah, bener tuh.
Mending abis UN aja.
Gimana kalau kita bikin kelompok belajar aja?
Jadi kita bisa belajar bareng gitu.
Oke, cakep tuh, Re.
Ya, seenggaknya sih biar otaknya Ian ini.
Biar nggak otaknya tuh isinya cuma duit doang.
Dari dulu juga otak gue gak kosong kali.
Gini aja nih, nanti kita belajar barengnya di rumah kita kita nih ganti-gantian.
Bagus tuh idenya tuh.
Yaudah, kapan nih mulainya?
Mau besok aja?
Seminggu sekali aja kita ngebahas pelajaran-pelajaran UN.
Karena kan selama seminggu itu kan pasti pelajarannya itu susah-susah.
Mendingan kita pecahin bareng aja.
Tapi di rumah siapa hari pertamanya?
Yang pastinya kalau ketawa jangan di rumah gue dulu deh.
Rumah gue nanti belakangan aja.
Tunggu gue pindah ke rumah yang baru.
Oh, di rumah Cindy aja.
Tiba-tiba di rumah gue.
Enggak. Gue rumah yang kedua aja gimana?
Yang pertama siapa?
Kalau gitu mendingan rumah gue aja deh.
Ada volunteer. Boleh, boleh. Tapi emang
Jadi lo gak bakal rese?
Ya enggak lah.
Soalnya kan sekarang dia kayak lagi berakting baik gitu sama gue.
Gue rasa dia akan tetap ngikutin kemauan.
nah ya udah udah

Jadi fix nih ya.
Semuanya setuju? Semua setuju? Ke rumah Reva pertama ya. Oke, fix. Kita belajar di rumah Reva mulai besok.
Biar gue bisa ketemu sama mama tirinya Reva.

Tunggu, tunggu, tunggu, men. Itu anak.
soalnya gak ada bangka grup yang bisa datang
Sama gue.
Nih bro. Gue setuju.

Itu lo akibatnya.
Kalau lo berani macem-macem sama geng kita.
Makanya jangan macem-macem lo.
Bilangin sama temen-temen lo ya.
Jangan berani macam-macam sama geng Spider.
Lo tau kan akibatnya?
Rese lu semua.
Menyebalkan deh si papa itu.
Kok tetap aja kekeh mau merayakan?
Sama tamu-tamu undangan.
Cocok banget itu namanya.
Kamu kok tiba-tiba.
Ada di dalam kantor saya.
Kamu masuk dari mana? Jendela?
Horor banget sih mendadak ada di sini.
Usah dengerin aku.
Aku gak mau mutusin tali silaturahmi tante.
Karena itu dosa.
Dan tante itu udah aku anggap seperti ibuku sendiri.
Bukan nunggu sendiri.
Aku udah terlalu sayang sama tante.
Aku udah terlanjur.
Terlanjur sayang banget, Tante.
Kita tuh udah cocok banget.
Tante dengerin dulu aku, Tante.
Aku mohon, kita tuh bener-bener udah cocok banget, Tante.
Ada yang ngangkat lagi, ke mana sih security?
Tante dengerin dulu aku, Tante.
Tante tau gak?
Aku nikah sama aki-aki tua itu karena kemauan mamaku, bukan ke atas.
Itu enggak sama sekali, Tante.
Tante coba berada di perasaan aku.
Aku kalau misalnya nggak nurutin apa
Kalau aku gak nurutin kemauan mama aku.
Aku jadi anak durhaka, Tante.
Kalau aku jadi anak durhaka nanti dosa, Tante.
Tante juga gak mau kan kalau misalkan Boy.
Boy itu nanti nikah sama orang yang gak Tante sukai.
Wanita yang gak Tante sukai, Tante.
Gak restuin gak mau kan, Tante?
Adriana udah stop.
Kamu jangan teriak-teriak.
Bisa budek kuping saya.
Tapi kan Tante pakai itu kan?
Iya, tapi ini kan gak dicolok tahu. Oh ya ampun.
Tante habis joget-joget sih, maafin aku ya.
Aduh, udah Adriana, kamu tuh bikin saya pusing.
Mendingan kamu keluar dari sini, keluar.
Aku gak mau keluar dari sini kalau tante belum maafin aku, Tante.
Aku udah ngerasa cocok banget sama tante.
Dan aku yakin Tante juga pasti
Oke, fine, fine. Oke. Bukan itu.
Kalau kamu nggak mau keluar, walaupun ini nih kantor saya.
Saya aja yang keluar.
Puas. Tante, Tante jangan.
Tante, tungguin dulu, Tante. Tante.
Oh, pantesan aja. Makan aja terus.
Kurang kenyang makan sama kardusnya.
Loh, perempuan itu kok ada di sini?
Tante dengerin dulu penjelasan aku, Tante.
Makanya kamu tuh dari tadi ke mana aja?
Bawa perempuan ini keluar dari sini cepetan.
Dengerin dulu Tante, gak bisa.
Ayo, ayo.
Coba Tante ada di posisi aku gimana Tante rasanya? Tante! Tante!
Ini gara-gara Abah nih.
Sekarang kamu namanya Dodol.
Dodol ya. Nanti kalau jadi marketing itu.
Motor saya, Om, maklum boncengin ini keriting kering.
Jadi endot-endotan deh. Makanya Om, biar lebih kencang lagi.
Siap. Sadang, Sarding.
Banyak pasien. Kerjakan sekarang.
Tapi saya mah yakin ini motor teh ceket ini.
Rambutnya pada gimana? Nyangket.
Yang benar ya, Om. Kencengin dah, Om.
Jadi anu diganti teh aya tilu euy. Ya, tilu.
Businya sudah mati. Sudah mati.
Katanya kita nunggu di sini dikasih minum lah, dikipasin lah.
Tapi ini mana ada, ngemeng doang lu jadi orang.
Tadi lu bilang lu dikasih minuman, disuguhin.
Dikasih kipas nih gini-giniin biar adem.
Gimana nggak ada kipas taruh di situ.
Bro, bro, di sini tuh bengkel buat benerin motor.
Tapi kasih tahu dia.
Tadi mah ya si Dodol datang ke sini.
Kan kecapean, sudah ngedorong motor sampai keringetan.
Ya wajar atau dikasih minum, dikasih kipas mah.
Mau? Kamu dari sekolahan ke sini, dorong motornya.
Hahaha, dorong tuh.
Enggak deh. Makasih deh, Om.
Boy, mendingan habis dari sini kamu langsung pulang aja ya ke rumah.
aku nggak tau kenapa tapi kayaknya feeling aku nggak enak
tunggu aku mau
tunggu aku mau
tunggu aku mau
tunggu aku mau
tunggu aku mau
Sampai jumpa.